Pemirsa, untuk mencegah penularan COVID-19 selalu pakai masker dan cepatlah vaksin.
Masker terbukti menekan resiko penularan hingga 80%.
Vaksinasi meminimalisir resiko kematian hingga 73%.
Untuk itu, ayo pakai masker dan ayo cepat vaksin.
Masker dan vaksin adalah dua sejoli.
Pasangan serasi masa pandemi menjaga kita tetap sehat dan bahagia.
Relawan Sahabat Ganjar melanjutkan roadshow dengan berkunjung ke Kampung Adat Melo.
Di Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur.
Di sini Sahabat Ganjar bertemu dengan tetua adat dan memberikan bantuan kepada nelayan.
Yang terkena dampak ekonomi akibat pandemi COVID-19.

Relawan Sahabat Ganjar berkunjung ke Kampung Adat Melo.

Beliling, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur pada Jumat.
Kampung Adat Melo merupakan salah satu perkampungan asli yang tetap mempertahankan adat dan budaya asli.
Relawan Sahabat Ganjar disambut tarian yang dibawakan Sanggar Tari Desa Melo.
Dan kemudian bertemu dengan tetua adat Kampung Melo, Yosep Ugis.
Tujuannya lebih ke selain konsultasi kemarin.
Nilai-nilai adat dan.
Adat istiadat kami di sini bisa dikenal luas oleh teman-teman DPP pusat.
Dan teman-teman seluruh Indonesia lah.
Sahabat Ganjar seluruh Indonesia.
Usai pertemuan dengan tetua adat,
Relawan Sahabat Ganjar membagikan bantuan sembako untuk para nelayan di Labuan Bajo.
Nelayan menjadi salah satu pihak yang paling terdampak pandemi COVID-19.
Semoga dengan bantuan ini.
Membantu masyarakat nelayan di Kampung Ujung ini untuk.
Bisa bertahan hidup dan melanjutkan hidup.
Kegiatan Sahabat Ganjar ini bertujuan untuk membantu meringankan dampak pandemi.
Bagi masyarakat di daerah.
Siapa kita? Siapa kita?